Sejak 28 September hingga 3 Oktober 2020.
Unit layanan kesehatan di Rumah Sakit Umum Daerah Raden Mattaher, Jambi.
Terpaksa ditutup sementara.
Penutupan dilakukan lantaran sejumlah petugas medis.
Yang bertugas di 4 unit layanan di rumah sakit itu terpapar COVID-19.
Berdasarkan uji swab mandiri yang dilakukan pihak rumah sakit.
Tenaga kesehatan yang positif antara lain perawat hingga dokter.
Layanan yang ditutup sementara yakni layanan radiologi, ICU COVID-19 hingga ICCU.
Seluruhnya ditutup hingga proses tracking selesai dilakukan.
Pihak rumah sakit mulai hari ini akan menutup beberapa tempat pelayanan.
Yaitu dalam rangka untuk men-tracking dan testing terhadap kontak erat dengan pasien yang positif.
Jumlah kasus baru pasien positif COVID-19 di Provinsi Jambi.
Dalam beberapa minggu terakhir terus menanjak.
Bahkan penambahan hingga 23 pasien dalam satu hari terjadi pada 29 September 2020.
Akibatnya ruang isolasi COVID-19 yang sudah disiapkan pemerintah setempat.
Sudah tak mampu lagi menampung pasien positif virus corona.
Seperti ruang isolasi pasien orang tanpa gejala di Gedung Bapelkes Provinsi Jambi.
Kini sudah penuh.
Ada pula ruang isolasi yang ada di Rumah Sakit Umum Daerah Raden Mattaher Jambi.
Kondisinya juga tak
Jauh berbeda.
Berdasarkan laporan dari tim medis kita di Bapelkes itu kapasitas tempat tidur yang kita siapin 50 itu.
Itu memang sudah terpenuhi semua.
Jadi langkah yang kita lakukan pertama adalah kita akan menambah jumlah tempat tidur.
Nanti jumlahnya sekitar 70 sampai 80.
Tempat tidur.
Pemerintah Provinsi Jambi kini tengah mengkaji beberapa gedung alternatif.
Yang akan digunakan untuk menampung para pasien menjalani isolasi dan perawatan.
Seperti menghidupkan opsi penggunaan gedung LPMP dan gedung BPSDM Provinsi Jambi.
Sebagai tempat isolasi terbaru.